Pernak-pernik Imlek terpajang meriah di beberapa sudut Jalan Pasar Lama, Tangerang.
Lampion, amplop angpau, hingga ornamen berwarna merah rutin dijajakan pedagang menjelang Sincia atau Tahun Baru Imlek.
Menjelang Imlek, mengunjungi kawasan pecinan atau kawasan masyarakat Tionghoa bisa menjadi pilihan Anda untuk berlibur.
Di sini tidak hanya menjual pernak-pernik Imlek, tapi di Pasar Lama Tangerang juga kita bisa mengetahui bagaimana peradaban masyarakat Tionghoa masa lampau. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.